Tapi kan Caimin sebagai ketua umum memang punya tanggung jawab moral untuk segera menentukan langkah PKB ini ke mana.
Betul, saya selalu mendorong untuk percepatan keputusan.
Tapi di PKB itu kan ada Dewan Syuro, ketuanya Kiai Dimyati Rais yang juga punya pandangan, punya sikap.
Yang itu juga menjadi dialektika yang cukup dinamis lah di dalam PKB sendiri.
Lebih nyamannya kira kira suara atau gairah di bawah itu lebih ke koalisi mana sih?
Karena kalau kita lihat kan PKB ini juga partai yang disiplin berkoalisi selama era pemerintahan Pak SBY.
Kemudian juga disiplin berkoalisi di era pemerintahan Pak Jokowi.
Paling tidak kebijakan-kebijakan nggak pernah beda.
Mungkin beda saat ya, tapi ini beda ya, di dukungan-dukungan pilkada DKI lalu putaran pertama.
Kalau mau jujur saya sampaikan, ini belum pernah saya sampaikan ke Pak Jokowi dan teman-teman pendukung Pak Jokowi.
Kalau jujur saya sampaikan, di kalangan ulama dan kiai itu masih terbelah.
Terbelah, ada yang sangat.
Pokoknya apa pun Pak Jokowi itu banyak.
Tapi ada juga sudah saatnya alternatif.
Itu kalau Itu juga banyak juga?
Banyak juga, terutama di Jawa Timur, Jawa Tengah.
Nah, ini belum pernah saya sampaikan.
Nah, ini rahasia sebetulnya, tapi nggak apa-apa saya sampaikan di sini.
Bahwa masih ada dialektika di dalam tubuh kalangan NU dan PKB.
Bisa dikatakan ini faktornya tadi ya, belum mengumumkan tadi ya.
Kita tunggu, ini sedang dijalin komunikasi.
Antar para Dewan Syuro, Kiai dan ulama untuk secepatnya, saya bilang jangan lama-lama supaya ada segera kepastian.
Jadi ini apa namanya gejolak yang sama tidak ketika dukung mendukung atau sudah saatnya mendukung atau tidak mendukung saat pilkada DKI lalu?
Betul, ini hampir sama Pilkada DKI yang lalu, Pilpres 2014.
Para kiai, para ulama 2014 terbelah.
Ada ke Pak Jokowi, ada yang Pak Prabowo.
Terutama di Jawa Timur.
Tapi kita akhirnya putuskan Pak Jokowi.
Nah, pilkada DKI kristalisasi sudah sangat kuat.
Para kiai juga bersatu kan begitu untuk anti Ahok waktu itu kan.
Nah, pada posisi ini berimbas dan tentu saja suasana dampak pilkada DKI masih sangat terasa hari ini.
Ini juga yang menjadi PKB agak terlambat mengambil keputusan karena psikologis DKI ini masih sangat sangat menguat.
Di dalam dinamika pandangan pandangan PKB soal pilpres.